Ramadan Jazz Festival kembali digelar pada 9 sampai 10 Juni 2017.
2 hari aja di Plaza Masjid Cut Mutia Menteng, Jakarta.
Sama seperti tahun-tahun sebelumnya.
Ramadan Jazz Festival akan mengalokasikan hasil penjualan tiket menjadi donasi.
Tahun ini penyelenggara memanfaatkan momen Ramadan.
Untuk bekerjasama dengan komunitas Seribu Guru.
Yang fokus pada masalah pendidikan.
Bisa menikmati hiburan dari musisi, penonton juga bisa sekaligus beramal. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Gria Putri, di pelataran
Menarik dalam acara ini apa? Ya, saat ini saya sedang berada di pelataran Masjid Cut Mutia Menteng, Jakarta Pusat. Dan sesaat lagi akan segera digelar perhelatan Festival Ramadan Jazz. Ini merupakan perhelatan yang ketujuh sepanjang ini.
Dan acara ini sebenarnya baru dimulai sekitar pukul 9 malam nanti.
Jadi bagi Anda yang ingin merapat ke area Masjid Cut Mutia,
Masih bisa mengikuti sholat tarawih dulu di sini.
Kemudian untuk menyaksikan sederet penyanyi dan juga musisi besar.
Yang akan segera hadir di panggung nanti.
Dan memang yang membedakan festival ini bukan sekedar festival saja.
Tapi juga merupakan bentuk.
Aksi sosial di mana bagi masyarakat yang ingin menonton nanti.
Sebenarnya tiketnya gratis, tapi mereka akan diarahkan untuk berdonasi.
Donasinya ini ada yang nilainya Rp30.000, Rp50.000 hingga Rp100.000.
Nah, bagi Anda juga yang mungkin sedang tidak punya uang karena akhir bulan,
Juga bisa membawa donasi buku ataupun pakaian yang layak pakai.
Yang nanti akan disalurkan ke lembaga-lembaga yang membutuhkan.
Nah, memang perhelatan ini memang sudah digelar selama 7 kali.
Di perhelatan kelima memang Ramadan Jazz Festival ini telah sukses mengumpulkan donasi sekitar 113 juta rupiah.
Dan sudah disalurkan salah satunya untuk suplai air bersih di NTT.
Dan di tahun ke-6 juga sukses mengumpulkan donasi sekitar 32 juta rupiah.
Yang disalurkan kepada masyarakat atau warga disabilitas.
Dan untuk tahun ini rencananya akan.
Disalurkan salah satunya ke sekolah Madrasah Ibtidaiyah di daerah Kabupaten Tangerang.
Di mana memang sekolah tersebut kondisinya sudah cukup rusak.
Sekitar sudah cukup lama sekali dibangun sejak 91, tapi hingga saat ini belum ada renovasi.
Gria, lalu siapa saja yang line up-nya siapa aja?
Ya, Gria, siapa saja musisi yang akan tampil?
Sepertinya ada kendala komunikasi.
Kami mohon maaf, seperti ada kendala komunikasi dengan Grace.
Itu tadi Gria dari Ramadan Jazz Festival masih akan berlangsung nanti malam, jadi Anda masih punya kesempatan.